Persebaya Surabaya gabung dalam grup C dan akan berhadapan dengan Persik Kediri pada laga perdana Selasa 23 Maret mendatang.
Pada latihan terakhir Sabtu kemarin, pelatih Aji Santoso hanya memberikan latihan ringan pada para pemainnya.
Agar kondisinya tetap fit dan minimalisir cedera saat latihan.
Meski demikian, ada dua pemain yang harus menepi saat latihan karena masih mengalami cedera.
Pemain trial Rivaldi Bawou dan Arif Satria mengalami cedera hamstring saat bergabung Persebaya Surabaya.
Saat ini kedua pemain masih menjalani terapi rutin.
Satu hari menjelang keberangkatan hari ini kami menurunkan intensitas main latihan.
Pemain hari ini latihannya cukup ringan dan cuma sebentar, hanya 45 menit sore hari ini.
Persebaya berharap dalam 2 hari ke depan,
Kondisi kedua pemain pulih dan bisa tampil maksimal saat pertandingan.